Meski menyandang status sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Posisi Setia Novanto sebagai Ketua DPR RI masih aman sejauh ini.
Undang-undang jelas mengatur bahwa jabatan tersebut baru bisa diganti.
Bila sang ketua parlemen sudah diberikan label sebagai terdakwa.
Namun apakah ini tidak mencederai kewibawaan DPR sebagai lembaga tinggi negara?
Untuk mengulasnya, malam hari ini sudah ada Donald Faris,
Koordinator Divisi Korupsi Politik dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Selamat malam, Bang Donald. Malam.
Bang Donald, kalau kita lihat berbagai atau beberapa kali pernyataan dari MKD.
Mengatakan bahwa prosesnya sesuai Undang-Undang MD 3 memang masih belum bisa.
Untuk kemudian menyidangkan dan menjatuhkan pelanggaran etik kepada Setia Novanto.
Walaupun sekarang ini tersangka lalu ditahan lagi begitu oleh KPK.
Bagaimana Anda melihat ini? Apakah aturan MD 3 ini masalahnya?
Memang di beberapa norma, Mas Indra.
Harus diakui terjadi perdebatan secara normatif di situ.
Tapi yang pertama yang harus kita jelaskan terlebih dahulu adalah.
Apakah MKD bisa memproses tanpanya aduan?
Sejauh ini saya mendengar belum ada aduan dari masyarakat.
Untuk mengganti pimpinan DPR dari masyarakat konteks.
Dari masyarakat ya.
Tapi menurut pasal 12 peraturan DPR RI nomor 11 tahun 2015.
Tentang tata cara beracara, MKD bisa memproses tanpa ada pengaduan.
Karena saya yakin beberapa orang anggota MKD akan menggunakan alasan.
Kenapa kita harus mengganti? Toh tidak ada aduan dari masyarakat.
Itu alasan yang selama.
Jadi memang ada dua ya, aduan masyarakat.
Tapi jangan lupa ada juga bisa MKD menyidangkan secara berinisiatif.
Itu diatur di dalam pasal 12 ayat 1 peraturan MKD, peraturan DPR RI nomor 11 tahun 2015.
Jadi yang mau saya sampaikan di poin pertama, Mas Indra.
MKD bisa memproses.
Poinnya adalah perkara tanpa pengaduan.
Nah, setelah itu tentu.
Mekanisme hukum acaranya akan berlaku.
Ada dua ranah menurut saya yang bisa diproses oleh MKD.
Satu ranah kemudian dia memeriksa dan memutus apakah dugaan pelanggaran etik itu terjadi atau tidak.
Atau kemudian melakukan rapat konsultasi dan mengusulkan kepada Setya Novanto.
Untuk melakukan upaya pengunduran diri.
Jadi kan, nah setelah itu kita akan merefer kemudian kepada pasal di Undang-Undang MD3.
Khususnya di dalam pasal 83 Undang-Undang MD 3 itu mengatur ada tiga sebab pimpinan DPR itu berhenti.
Meninggal dunia, mengundurkan diri, atau diberhentikan.
Nah, kalau mau menggunakan jalan pintas, baik untuk DPR RI dan baik untuk Partai Golkar.
Menurut saya adalah mengundurkan diri adalah cara yang paling cepat.
Itu juga baik untuk Partai Golkar ya?
Itu tentu baik pada Golkar.
Tadi sepanjang diskursus di Topik sebelumnya, menurut saya yang tersisa adalah. topik sebelumnya ya.
Paling penting, jangan sampai Golkar menggunakan paradigma ini urusan di internal Golkar saja yang harus dituntaskan.
Dengan berbagai macam teknis hukumnya.
Tadi kita mendengar dialog sebelumnya.
Yang tidak boleh luput dibahas oleh Golkar adalah irisan bahwa dia tidak hanya sedang menjabat sebagai ketua umum Partai Golkar.
Tapi kedua DPR.
Jadi ada urusan internal dan ada domain publik juga yang harus diselesaikan.
Golkar tentu tidak bisa lepas diri dan lepas tanggung jawab.
Karena dia menjadi ketua DPR adalah paket yang diusulkan oleh Partai Golkar.
Itu kalau kita
Jadi ada tanggung jawab besar di situ dari Partai Golkar itu sendiri.
Dan urusan itu tidak hanya kepada ratusan ribu kader Partai Golkar saja.
Ini ada urusan lebih besar menyangkut.
Apa yang bisa dilakukan Partai Golkar dalam konteks agar Setia Novanto mau mengundurkan diri itu?
Nah, tentu ini adalah urusan internal.
Kalau opsi-opsi yang mau digunakan adalah.
Satu tentu mengusulkan kepada Setia Novanto.
Untuk mengundurkan diri.
Opsi itu tentu terbuka, Mas Indra.
Selalu orang berargumentasi.
Banyak argumentasi selalu yang dipakai bagi orang yang menolak.
Kan belum ada keputusan inkrah yang atau kekuatan hukum yang tetap.
Jangan lupa ada kasus papa minta saham.
Di mana Setia Novanto mengundurkan diri sebelum putusan etik.
Sebelum putusan etik.
Dan kasus ini sebelum putusan pidana harusnya.
Ada sikap yang sama juga.
Antara etik dan pidana jauh lebih tinggi.
Kalau berbeda orang makin akan menemukan bahwa.
Dulu mundur karena konteksnya strategi.
Strategi sebelum ada, karena sudah tahu ada putusannya.
Jadi menurut saya kalau ada inisiatif Setia Novanto mengundurkan diri.
Karena sebelum putusan etik.
Harusnya treatment yang bersama, treatment yang sama.
Harus dilakukan juga sebelum ada putusan pidana.
Dan ini kan menjadi hal yang positif juga.
Jadi akan lebih elok begitu ya.
Akan lebih elok.
Baik bagi Setia Novanto sendiri maupun bagi Partai Golkar.
Maka lebih baik dia langsung mengundurkan diri.
Sehingga tidak perlu ada sidang MKD lagi seperti ini. Itu putus.
Kira-kira cepat dan halus.
Atau kalau tidak, harus ada gerakan dari internal Partai Golkar sendiri.
Yang kemudian mendorong penghentian dan munaslup luar biasa.
Di internal Partai Golkar itu sendiri.
Dengan berbagai macam.
Tapi sekali lagi itu wilayah Partai Golkar, internal Partai Golkar.
Tapi punya dampak publik juga, Mas Indra.
Apa dampak publiknya?
Dampak psikologi korupsinya kepada masyarakat.
Saya mulai mendengar ada sejumlah balon-balon Partai Golkar.
Yang mulai berkampanye quote and quote.
Dan mengusung jargon-jargon anti korupsi kepada publik.
Tentu publik akan bertanya.
Urusan internal Partai Golkar saja tidak diselesaikan.
Bagaimana kemudian internal publik?
Anda berjanji anti korupsi.
Dan bagaimana dengan janji anti korupsi ke publik?
Tentu ini akan menjadi tantangan psikologi luar biasa bagi.
Ini harus dipertimbangkan Partai Golkar ya.
Itu yang kemudian harus dipertimbangkan.
Moga-moga calon kepala daerah Partai Golkar menonton dialog kita hari ini.
Karena dampaknya akan luas bagi kader-kader Partai Golkar.
Atau pengurus-pengurus Partai Golkar yang akan maju berkontestasi di Pilkada 2018 mendatang.
Oke, kalau inisiatif MKD tadi caranya seperti apa?
Kalau memang secara undang-undang tadi membatasi.
Belum bisa bersidang sebelum terdakwa secara hukum.
Saya coba cermati, Mas Indra, beberapa ketentuan di dalam Undang-Undang MD3.
Maupun di dalam undang-undang kode etik.
Kode etik DPR RI itu diatur dalam peraturan DPR RI nomor 10 tahun 2015.
Ada beberapa rujukan pasal menurut saya yang paling relevan.
Pasal 236 ayat 3 Undang-Undang MD 3.
Anggota DPR dilarang melakukan korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Itu pasal yang larangan yang jelas.
Cuman ada juga nyangkut di bawah itu baru bisa diberhentikan.
sekarang ini sudah diberhentikan
kalau seadalah ada keputusannya
Inkracht van gewicht, berkuatan hukum yang tetap.
Nah, itu dialognya.
Jadi kalau kita lihat hari ini.
Ada kan ada diskursus secara hukum.
Pendekatan bagaimana cara memberhentikan Setia Novanto secara hukum.
Tapi di luar itu yang lupa kita mendiskusikannya adalah Mas Indra.
Praktek ketatanegaraan kita.
Pejabat-pejabat publik yang berstatus sebagai tersangka.
Atau kemudian anggota anggota DPR yang bersatu sebagai tersangka.
Ada praktek ketatanegaraan yang muncul beberapa waktu belakangan ini.
Mereka mengundurkan diri.
Ada Irman Gusman terakhir yang mengundurkan diri.
Jadi kalau mengandalkan ansih aturan saja.
Maka memang tidak bisa ya?
Karena MKD sering begini ya.
kurang lebih yang saya tangkap seperti itu
Karena kalau kita memaksa melakukan.
Pelanggaran undang-undang juga begitu.
Saya tidak tahu.
Memang begini, Mas Indra.
Dilaporkan telak pun MKD sering kali tidak memproses.
Apalagi ada jebakan-jebakan dan persoalan-persoalan.
Hukum seperti ini.
Klausul menurut saya yang juga bisa digunakan adalah.
Seseorang anggota DPR bisa diberhentikan.
Atau diberikan sanksi berat.
Menurut peraturan etik DPR RI.
Kalau dia tidak bisa menjalankan tugasnya.
Selama 3 bulan berturut-turut.
Tapi ada frase juga di situ, Mas Indra.
Keampa diikuti dengan alasan yang jelas.
Kata dengan tanpa alasan yang jelas ini. Jadi.
Kalau kita lihat.
Ini pasalnya satu nafas.
Kalau kita ambil nafas pertama saja.
Di bagian pertama itu.
Tidak bisa menjalankan tugas selama 3 bulan berturut-turut.
Hari penahanan.
Diperpanjang 40 hari.
Dan bisa lagi diperpanjang 30 hari.
Itu sudah 90 hari.
Jadi hampir bisa dipastikan.
Norma itu terpenuhi.
Tapi bagaimana dengan tanpa alasan yang jelas?
Karena kan dia jelas dalam posisi tahanan KPK hari ini.
Kecuali dia menghilang.
Itu baru bisa disidangkan. Itu baru bisa disidang.
Nah, yang paling dekat menurut saya adalah Mas Indra.
Jika dia diberhentikan sementara.
Karena berstatus sebagai terdakwa.
Nah, itu baru bisa.
Oh, sementara itu kalau terdakwa itu berhenti sementara saja ya?
Berhenti sementara saja dia.
Dia bersatu sebagai.
berarti ini berharap pada kpk dong kalau begitu
Tentu proses hukumnya akan bergantung kepada KPK.
Saya menduga prosesnya.
KPK akan cepat kalau soal ini.
Sebab mereka kan berhitung soal waktu juga.
Ada pra peradilan yang kalau saya tidak keliru.
Tanggal 30 November yang kemudian akan disidang.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ini kan momok juga bagi KPK.
KPK menghindari itu menurut Anda ya?
Dugaan saya KPK akan coba menghindari pra peradilan itu.
Terkecuali KPK punya sudah berkeyakinan.
Alat buktinya kuat.
Tapi sekali lagi soal pra peradilan kan bukan soal alat bukti masalahnya.
Ada anasir-anasir yang kadangkala sulit kemudian.
Icw sudah bersama koalisi melakukan eksaminasi terkait dengan putusan.
Ada banyak kejanggalan-kejanggalan.
Dari hasil eksaminasi kita.
Nah, kalau soal alat bukti kita bisa lihat.
Betapa telaknya bukti-bukti di persidangan.
Ada rekaman yang mau dibawa malah tidak boleh diputar.
Berarti memang harus dihindari. Itu Mas Indra masalahnya.
Itu masalah teknis non hukumnya banyak sekali.
Oke, baik, kita lihat besok seperti apa.
Apa rapat konsultasi dari yang akan dilakukan oleh Mahkamah Kehormatan Dewan.
Semoga memang pandangan pandangan fraksi itu.
Mungkin akan muncul sebuah norma atau aturan yang.
Bisa kemudian tetap disidangkan begitu. Kita
Yang mungkin adalah Mas Indra, rapat konsultasi, mereka datangi Setya Novanto.
Untuk minta mundur itu lebih cepat. Itu.
Itu sangat mungkin ya, terbuka opsi itu ya.
Oke, baik. Terima kasih atas ulasannya malam hari ini Bang Donald Faris.
sama sama mas yendra
Dan Prime News masih akan segera kembali dengan informasi setelah jeda berikut ini.
Mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Nazarudin.
Mengungkap aliran dana KTP elektronik di persidangan hari ini.
Nama Ganjar Pranowo kembali disebut.
prime news segera kembali